Targetnya tinggi, bukan cukup lagi, sangat tinggi.
Triliun untuk tahun depan.
Bagaimana bisa mencapainya itu.
Kami optimis untuk bisa mencapainya karena ada beberapa hal.
Pertama adalah realisasi investasi itu melalui beberapa tahap.
Jadi kami perkirakan di tahun 2022 itu beberapa pelaku usaha sudah melalui beberapa fase.
Jadi yang kemarin fase konstruksi, dia sudah mulai ke fase produksi.
Dan beberapa sudah mulai ke fase konsumsi.
Di tiap-tiap fase itu ada pengeluaran capex-nya dia sehingga bisa kita catat sebagai realisasi.
Yang kedua, modal yang lainnya adalah.
Adanya beberapa perencanaan.
Rencana investasi yang kami hitung dari sejak 2018.
Itu sudah tidak kurang, Mas Aldi, itu sudah hampir mencapai hampir 2.000 triliun rencana.
Biasanya dalam 10 tahun terakhir data kami menunjukkan.
Sepertiga dari rencana itu terrealisir.